Dan bagi Anda penikmat wisata alam, ada Gunung Nini di Pengalengan, Kabupaten Bandung.
Bisa menjadi pilihan wisata akhir pekan dari tempat Anda berdiri di satu titik di puncak bukit.
Panorama alam 360 derajat mulai dari matahari terbit, hamparan kebun teh, pedesaan, danau Situ Cileunca siap memanjakan mata Anda dan kamera Anda tentu saja.
Gunung Nini di Pengalengan, Kabupaten Bandung menjadi tujuan saya kali ini.
Untuk mengawali perjalanan, menikmati matahari terbit menjadi agenda utama di pagi hari.
Indahnya panorama alam dengan latar hamparan kebun teh yang membentang di kawasan Gunung Nini memanjakan mata siapa saja yang melihatnya.
saya mengikuti para saudara saudara untuk datang ke indonesia karena mereka suka minum teh
I brought my mother along to come to Indonesia because she loves tea. She drinks tea every day, so when
I was a kid, we always had tea and never really.
Had coffee, just tea. So we had to come see where the tea came from.
Sang Surya Menyapa.
Pantulan cahayanya menghangatkan tubuh saya yang diterpa udara dingin di tempat ini.
Gunung Nini adalah sebuah bukit yang berada di puncak perkebunan teh Malabar yang memiliki ketinggian 1.616 meter di atas permukaan laut.
Gunung Nini dapat ditempuh selama
Tiga jam perjalanan dari kota Bandung.
Selain hamparan perkebunan teh, pemandangan suasana pedesaan, deretan pegunungan hingga danau Situ Cileunca bisa dilihat dari satu titik ini.
Tak aneh jika panorama Gunung Nini juga menjadi surga bagi fotografer.
Nah, tempat ini nih Gunung Nini salah satu tempat favorit saya.
Jadi soalnya kalau misalnya kita ngambil
Sunrise dari arah timur, mungkin ke arah barat juga bisa bagus juga.
Bagi Anda yang akan berkunjung ke sini, jangan lupa untuk membawa bekal makanan dan minuman.
Karena di sini tak ada satupun penjual makanan dan minuman.
Dian Permatasari, Bandung.